Magnitudo 7 terjadi sekitar pukul 18.46 waktu Indonesia Barat.
Lokasi gempa tersebut berada di 27 km arah timur laut Lombok Utara, Nusa Tenggara Barat.
Pasca gempa dengan kedalaman 5 km ini, BMKG mengeluarkan peringatan dini tsunami.
Dan untuk mengetahui informasi terkini dari Nusa Tenggara Barat,
Kita sudah terhubung dengan Pak Hari, Humas dari BMKG.
Pak Hari Tirto?
Selamat malam Pak Hari Tito.
Menurut informasi BMKG mengeluarkan peringatan adanya tsunami.
Oke, terima kasih Mbak Nabila.
Memang tadi sekitar pukul 18 lewat 46 menit 35 detik.
Telah terjadi gempa dengan kekuatan atau dengan magnitudo awal atau parameter awal 6,1.
Lokasinya di timur laut Lombok Utara dengan kedalaman 10 km.
Pemutakhiran berdasarkan analisis terbaru, update-nya, telah terjadi gempa.
Kekuatannya 7 skala Richter, waktunya sama.
Dengan posisi di lintang 8.37 lintang selatan.
Bujur timurnya berada di 100.
48 bujur timur dengan kedalaman 15 km.
Sehingga itu yang membuat kami sesuai SOP-nya mengeluarkan peringatan dini tsunami.
Jadi peringatan dini tsunami saat ini di wilayah Lombok Barat kita keluarkan.
Waspada, terus Lombok Timur.
Waspada, Lombok Timur bagian utara, Lombok Barat bagian utara.
Untuk diketahui juga, waktu tiba gelombang dapat berbeda-beda.
Dilihat dari kondisi pantainya.
Kalau dia pantai landai itu berbeda.
Jadi maka itu yang perlu diketahui oleh masyarakat.
Tsunami ini sendiri akan mengancam kemudian dari Lombok Timur,
Lombok Utara begitu ya Pak ya.
Pantai Lombok Utara dan Lombok Timur.
Kemudian ancamannya sendiri ini berapa?
Gelombangnya ini berapa meter begitu dan warga harus waspada.
Dan juga kita tahu kalau sekarang tadi menurut informasi yang saya dapatkan.
Bahwa ada listrik mati semua di sana.
Jadi apa yang mungkin bisa warga antisipasi di sana, Pak?
Yang terkait dengan peringatan dini tsunami.
Yang perlu diperhatikan oleh masyarakat.
Masyarakat yang berada di pesisir pantai.
Terutama yang landai.
Menjauh dari bibir pantai.
Yang kedua, bagi masyarakat yang saat ini.
Berada di bangunan yang sudah.
Baik itu retak yang
Baik rusak ringan.
Sedang maupun berat.
Itu mengevakuasi diri di lapangan.
Untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan.
Sampai informasi peringatan dini tsunami berakhir.
Kita akan mengupdate kondisinya itu 3 jam.
Jadi kita akan melihat kondisi di lapangan.
Sejauh ini seperti itu.
Dan saat ini kami berkolaborasi dan berkoordinasi dengan yang ada di lapangan.
Memang kami mendapatkan informasi.
Yang ada di Lombok.
Itu memang beberapa wilayah listrik mati atau listrik padam.
Dan beberapa jalur komunikasi juga mengalami hambatan.
Sehingga masyarakat tetap diimbau tetap tenang.
Mengikuti skenario yang ada.
Rule-nya kalau terjadi peringatan dini tsunami.
Masyarakat yang di pantai menjauh.
Bagi masyarakat yang tidak di pantai.
Getaran gempa tadi.
Maka menjauh dari bangunan.
Alangkah baiknya berada di lapangan.
Untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan.
Itu Mbak Nabila.
Baik, Pak Hari, mengenai gelombang tsunami sendiri ini,
Apakah bisa diprediksi berapa ketinggian dari gelombang tersebut?
Ataupun berapa jarak kilometer yang mungkin nantinya akan terpapar tsunami tersebut?
Kalau melihat dari
Potensinya yang ada.
Yang seperti di awal tadi saya sampaikan.
Tiap daerah berbeda.
Tiap waktu tibanya berbeda.
Dan ketinggiannya pun berbeda.
Jadi gelombang yang pertama bisa saja bukan yang terbesar.
Jadi seperti gelombang air laut biasa.
Kita akan melihat dan memantau kondisi itu.
Jadi pemantauannya itu minimal 30 menit.
Seberapa surutnya, seberapa ketinggiannya.
Dan nanti akan BMKG akan melakukan update.
Jadi saat ini sementara masih dilakukan analisis.
Dan mengumpulkan data-data yang terkait kejadian gempa ini dan tsunami.
Itu Mbak Nabila.
Mungkin itu dulu yang bisa Baik, Pak Hari.
Apakah sudah ada informasi dari lapangan, Pak, saat ini?
Beberapa.
Di lapangan dilaporkan yang dirasakan.
Mulai Lombok, Bali, dan Jawa Timur.
Itu yang gempa ini dirasakan di beberapa lokasi.
Kami sedang mengupdate kondisi ini.
Sedang melakukan langkah langkah koordinasi.
Yang ada di wilayah Jawa Timur, Bali, Nusa Tenggara.
Baik itu Nusa Tenggara Barat maupun Nusa Tenggara Timur.
Kita sedang melakukan pengumpulan data.
Memonitor gempa ini terkait dengan gempa-gempa susulannya.
Seperti itu, Mbak. Baik, dengan gempa susulan seperti apa, Pak?
Pantauannya? Saat ini sedang dimonitoring, nanti akan ada update-nya yang terbaru.
Sementara itu dulu, Mbak.
Baik, terima kasih Pak Hari Tirto Jatmiko, Kepala Humas BMKG.
Ya, gempa terjadi di sekitar pukul 18.46 waktu.
Indonesia Barat, lokasi berada di 27 km arah timur.
Laut Lombok Utara, Nusa Tenggara Barat yang bermagnitudo 7 pasca gempa.
Dengan kedalaman 5 km ini.
BMKG kemudian mengeluarkan peringatan dini tsunami.
Ya, tadi kami sudah berbincang dengan Humas BMKG, Pak Hari.
Yang mengatakan bahwa BMKG saat ini sudah mengeluarkan.
Peringatan tsunami di Lombok Timur dan juga Lombok Utara.
Para warga ataupun masyarakat yang berada di sekitaran pantai Lombok Timur.
Ataupun Lombok Utara diminta untuk waspada dan menjauhi bibir pantai.